Akhirudin Hasibuan menjalani persidangan kode etik.
Di ruang sidang Polda Sumatera Utara.
Markas Polda Sumatera Utara, Jalan Sisingamangaraja, Medan pada Selasa.
Sidang yang digelar tertutup untuk umum itu menghadirkan.
Kedua orang tua korban, Elvi Indri Putri dan Zulkifli.
Serta dua rekan korban.
Adapun korban Ken Admiral dihadirkan secara virtual.
Karena sedang kuliah di Inggris.
Dalam putusannya, Komisi Etik Bidang Profesi dan Pengamanan.
Polda Sumatera Utara memberi sanksi pemberhentian tidak dengan hormat.
Terhadap AKBP Achiruddin.
Mantan Kepala Bagian Pembinaan dan Operasional Direktorat.
Narkoba Polda Sumatera Utara itu dinyatakan melanggar.
Pasal 5, pasal 8, pasal 12, dan pasal 13 Peraturan Kepolisian.
Nomor 7 Tahun 2022 tentang kode etik profesi.
Dan Komisi.
Etik Polri karena membiarkan anaknya Aditya Hasibuan.
Menganiaya Ken Admiral pada 22 Desember 2022 lalu.
AKBP Akhirudin juga pernah dihukum karena 4 kali melanggar disiplin.
Dan satu kali melanggar kode etik, sehingga memberatkan hukuman.
Yang dijatuhkan kepadanya.
Kabid Propam, ya Pak Kabid Propam, dan Komisi Sidang sudah memutuskan bahwa perilaku saudara AH itu melanggar kode etik profesi Polri. Apa yang disebutkan sana bahwa yang dilakukan.
Perbuatan saudara AH itu melanggar etika kepribadian yang pertama.
Yang kedua, melanggar etika kelembagaan dan etika kemasyarakatan.
Keluarga korban menyatakan hukuman yang diberikan sesuai dengan harapan mereka.
Meski kasus ini sempat berlarut-larut, akhirnya memberi rasa keadilan.
Cuman ya kalau Ken dia merasa.
Paling ya dia malu kan karena semua orang lihat dia dibegitukan.
Ya mungkin paling setahun 2 tahun, lama-lama juga bisa sembuh dengan sendirinya.
Atas hukuman yang diberikan, AKBP Akhirudin meminta banding.
Selain dipecat, ia ditetapkan sebagai tersangka kasus penganiayaan.
Yang dilakukan anaknya Aditya Hasibuan terhadap Ken Admiral.
Ia dinyatakan melanggar pasal 304, pasal 55, dan pasal 50.
KUHP.
Karena membiarkan dan menyuruh terjadinya penganiayaan terhadap korban.
Selain itu, AKBP Achiruddin dalam proses penyidikan kasus perdagangan.
Dan penimbunan BBM bersubsidi, kasus pencucian uang, dan kasus korupsi.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.